Ini di belakang saya adalah perusahaan PT Universal Pharmaceutical Industry.
Sedang ada aktivitas yang dilakukan, namun saat ini memang sangat tertutup.
Pihak perusahaan belum mau memberi keterangan terkait penarikan sejumlah produk obat yang mereka hasilkan.
Kita juga tidak bisa masuk karena petugas keamanannya juga tidak berada di lokasi pabrik.
Kita melihat sejumlah kendaraan keluar dari pabrik dan perusahaan memang sangat tertutup.
Bahkan nama perusahaan juga tidak dapat kita temukan di tempat ini.
Badan Pengawas Obat dan Makanan telah menarik peredaran 5 obat sirop karena mengandung cemaran etilen glikol dan dietilen glikol yang melebihi ambang batas aman.
Tiga jenis obat di antaranya merupakan produksi PT.
Universal Pharmaceutical Industries yang pabriknya berada di Medan, Sumatera Utara.
Tiga obat produksi Universal Pharmaceutical Industries yang ditarik dari peredaran yaitu obat batuk dan flu Unibebi Cough Syrup, obat demam Unibebi Demam Syrup, dan Unibebi Demam Drops.
Saat tim liputan CNN berusaha menghubungi lewat telepon, pihak perusahaan PT Universal Pharmaceutical Industries menyatakan bahwa yang dapat memberi keterangan sedang tidak berada di pabrik.
Kepala Balai POM di Medan, Martin Suhendri.
Dihubungi melalui telepon kepada CNN Indonesia menyatakan timnya telah mendatangi dan melakukan pemeriksaan di pabrik obat Universal Pharmaceutical Industries pada Kamis malam hingga Jumat dini hari.
Hasil pemeriksaan langsung dibawa ke Balai POM Pusat di Jakarta.
Agus Supratman, Ed Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.